Jelang Ramadan, kantor Bea Cukai Bandung Selasa siang memusnahkan ribuan barang ilegal.
Hasil penindakan dalam kurun waktu 2015 hingga 2018.
Yang mencapai nilai 1,1 miliar rupiah.
Di Ciamis, puluhan ribu petasan serta botol minuman keras dimusnahkan di alun-alun kota.
Sementara di Cirebon, ribuan botol minuman keras
Serta ribuan liter miras jenis tuak dimusnahkan oleh kepolisian Resor Cirebon.
Petugas Bea Cukai Bandung Selasa siang memusnahkan ribuan botol minuman beralkohol.
Di kantor Bea Cukai Kota Bandung.
Selain itu, sejumlah barang ilegal hasil penindakan petugas.
Dari tahun 2015 hingga triwulan pertama 2018 turut dimusnahkan.
Barang tersebut tidak hanya barang dari luar negeri atau impor.
Tetapi juga barang lokal tanpa izin resmi.
Kepala Bea Cukai Kantor Wilayah Jawa
Barat Saifullah Nasution mengatakan,
Barang ilegal hasil penindakan ini melanggar undang-undang.
Itu sejak tahun 2015 sampai dengan 2018 berhasil melakukan penindakan terhadap komoditi yang memang peredarannya dilarang maupun dibatasi. Ya, kalau ya impor, ya ini.
Ada sex toys, ada senjata api dan segala macam itu impornya harus melalui izin yang di.
Dua langkah atau dua lengan. Kepolisian Resor Ciamis memusnahkan barang bukti hasil razia penyakit masyarakat Selasa pagi.
Sebanyak 30.000 butir petasan, 8.000 botol miras,
Serta 600 liter miras oplosan dihancurkan.
Barang bukti ini merupakan hasil razia selama satu bulan jelang Ramadan.
Polisi pastikan guna memberi rasa aman dan kenyamanan beribadah di bulan suci.
Razia akan digelar setiap malam.
Sementara itu sebanyak 4.000 botol minuman keras dari berbagai merek.
Ribu liter miras tradisional atau tuak.
Dimusnahkan petugas kepolisian Resor Cirebon.
Perwakilan ulama, dan perwakilan warga.
Di halaman lapangan Ranggajati, Kabupaten Cirebon, Selasa siang.
Miras ini merupakan hasil razia petugas dari warung-warung.
Di sejumlah tempat untuk menciptakan suasana kondusif di masyarakat.
Terutama jelang bulan puasa.
Tim Liputan Transmedia.